Terletak di wilayah Tapal Kuda.
Inilah kabupaten kecil dengan sejarah besar.
Lumajang adalah warisan kejayaan Majapahit.
Dihuni suku Tengger, Jawa, dan Madura.
Perjalanan panjang Lumajang tercermin lewat kesenian yang dikenal dengan sebutan Jaran Kencak.

Kuda dalam kehidupan masyarakat Lumajang tercatat sejak abad ke-13 saat era kejayaan Kerajaan Majapahit.
Masyarakat Lumajang dan kuda begitu melekat, khususnya kawanan kuda sandal atau lebih dikenal dengan nama kuda sandalwood.
Kuda-kuda itu digunakan sebagai tunggangan prajurit dalam perang saat Arya Wiraraja, utusan kerajaan Majapahit di Lumajang, berkuasa.
kuda kuda itu digunakan sebagai tunggangan prajurit dalam perang saat arya wiraraja utusan kerajaan majapahit di lumajang berkuasa
Kuda itu kan merupakan hewan yang sangat penting pada masa pertanian, pada masa daerah-daerah agraris.
Dari situ digunakan untuk tenaganya, juga untuk perkembangan seni yang ada di Lumajang ini.
Lambat laun, sandalwood merupakan komoditas dagang utama orang Lumajang.
Sebagian besar memang didatangkan dari Sumba, Nusa Tenggara Timur. Selain menjadi kuda pacu atau kuda perang, postur tubuhnya yang tegap dan kuat membuat sandalwood kerap dipakai sebagai kuda angkut, juga.
sebagian besar memang didatangkan dari sumba
Memadukan kultur lokal Lumajang dalam tarian yang menggunakan sarana kuda. Tidak ada catatan pasti kapan awal mula tarian kuda ini mulai berkembang. Pergolakan kerajaan Majapahit saat era kolonial membuat kesenian ini mati suri. Namun beberapa versi menyebut saat era Mataram Islam kesenian menjadi
Diplomasi dan dakwah. Di masa-masa inilah tarian kuda Lumajang terus berkembang dan lazim dikenal dengan sebutan Jaran Kencak.
Jaran Kencak itu berkembang dan istilahnya sampai turun temurun.
Itu kalau di sini lebih dari lima turunan, lima keturunan yang mengembangkan kesenian dari warisan.
Warisan nenek moyangnya atau ya leluhurnya seperti itu.
Kalau saya lebih memprediksikan memang perkembangannya di wilayah Lumajang.
Kuda Lumajang semakin istimewa ketika warga memperingati momen perayaan dalam pergelaran atau festival.
Teranyar, Festival Jaran Kencak Lumajang 2016 yang melibatkan 300 seniman.
Momen itu menjadi ajang jaran kencak, yaitu aksi kuda-kuda menari dipandu para seniman pawang.

Tradisi ini adalah warisan leluhur tanah Lumajang yang terus terjaga.
Festival Jaran Kencak yang digelar 5 tahun terakhir menciptakan seniman-seniman baru yang mumpuni.
Para seniman itu bergabung dalam paguyuban Jaran Kencak.
Selain itu, mereka juga berkarya dalam pentas-pentas kecil di sejumlah pesta rakyat seperti hajatan warga.

Grup Jaran Kencak pimpinan Adi Purnomo Wijaya ini menjadi bukti.
Jaran Kencak Lumajang belum sepenuhnya punah.
Tahun berdiri, pentas grup ini terbilang laris.
Dalam setahun, mereka tampil di lebih dari 100 gelaran.
Hari ini misalnya, mereka didapuk tampil di Desa Seruni, Kecamatan Klakah, Lumajang.
Melibatkan 35 kru, Bina Budaya tak ingin gegabah menyuguhkan pertunjukan.
Kali ini mereka membawa 36 kuda, peralatan karawitan dan perangkat hiasan.
Ada pula kuda manten.
Anak-anak dari keluarga tuan rumah dirias menyerupai pengantin.
Lantas mereka duduk di singgasana di atas kuda dan diarak keliling kampung.
Bagi mereka menunggangi kuda kencak adalah sebuah kehormatan dan pengalaman yang menyenangkan.
Banyaknya kuda yang dipesan dan pengantin cilik yang dirias menunjukkan tingginya tingkat strata sosial mereka di masyarakat.
Sekali pentas, tuan rumah harus menyediakan dana minimal 7 hingga 40 juta rupiah.
Tergantung pada berapa banyak kuda yang dipakai.
Dan kesenian pendukung yang disajikan dalam rangkaian acara.
Dan ada prosesi yang harus ditempuh sebelum pentas.
Salah satunya mendoakan leluhur agar pertunjukan berjalan lancar.

Kidung dan slendro adalah iringan khas pertunjukan kencak.
Suaranya mengundang warga datang untuk menikmati hiburan rakyat ini.
Turun temurun dari generasi ke generasi.
Mereka yang lahir dan tumbuh di Lumajang.
Tak akan asing dengan seni jaran kencak.
Perlindungan dan pelestarian tradisi lisan ini juga menjadi prioritas.
Sebagai warisan tak benda.
Ya, 2015 Jaran Kencak ini kita tetapkan sebagai seni budaya asli Lumajang.
Kita mengeluarkan perbub ya.
Dan kita usulkan, ternyata 2016, pada tanggal 27 Oktober 2016.
Jaran Kencak Lumajang ditetapkan sebagai budaya tak benda.
Agar tidak menjemukan, sanggar ini menghadirkan modifikasi dalam sajian jaran kencak.
Pakem-pakem jaran kencak dipadukan dengan kesenian modern.
Lawakan dan dangdutan menjadi kunci untuk menghadirkan gelak tawa penonton.
Tak bisa dipungkiri.
Ini adalah cara agar sanggar tetap diminati pelanggan.
Ini biasanya tuntutan pasar ya, tuntutan masyarakat.
Misalkan sekarang orang tanggapan itu jaran kencak.
Kadang-kadang dicampur dengan barongsai, dicampur dengan tari ular kayak gitu.
Ini yang pelan-pelan kita kikis, kita kembalikan kepada yang orisinal.
Jadi bagaimana mereka cukup yakin saja.
Dengan jaran kencak dan tabuhan kenong telok itu.
Plus tari kopiah.
Karena itu sebenarnya satu bagian yang utuh.
Tidak perlu dicampur-campur dengan kesenian yang lain.
Di halaman kampung, para penari kencak beraksi.
Pawang mulai masuk arena.
Berlaga di pentas Jaran Kencak.
Bukan perkara mudah.
Sebab seorang seniman harus mampu menggerakkan kuda sesuai isyarat.
Jaran artinya kuda, kencak berarti menari.
Pawang menari, kuda-kuda menari.
Kuda berderap ritmis dan jenaka.
Satu persatu atraksi bermunculan.
Dandanan kuda yang dibuat khas warna-warni.
Menjadikan permainan jaran kencak ini.
Penonton pun terpukau saat kuda mengangkat kaki depannya.
Dan kini saatnya pertunjukan akhir dari seluruh prosesi.
Kuda-kuda kencak berkumpul membentuk barisan penghormatan kepada sang pemilik hajat.
Dituntun oleh masing-masing pawang.
Kuda-kuda kencak ini pun siap ditunggangi oleh anak-anak yang dirias bak pengantin.
Mereka diarak keliling kampung.
Anak-anak tersebut tampak menikmati perjalanan menunggang kuda kencak.
Di setiap perhentian, mereka menerima uang dari warga yang menonton.
malah diangkat ke kudanya ter salvation

Kejung atau kidung inilah yang dinyanyikan Mistar setiap akan memasuki panggung.
Bila mancak bila tolak balik ke mak erong lorong reng ratin.
Ia hendak berpesan agar setiap orang yang hadir tak perlu pesimistis.
Dan melihat masa depan dengan indah.
Seperti memandang gadis-gadis cantik di desa. Pertamanya itu nyelempang, Mbak.
Mistar adalah salah satu seniman Lumajang yang malang melintang dalam panggung Jaran Kencak.
Pada Festival Jaran Kencak 2016, Mistar menyabet juara dan membawa pulang seekor kuda sebagai hadiah.
Pria asal Probolinggo ini menjajal peruntungan hingga ke Lumajang.
Sejak usia 15 tahun, Mistar mengabdi pada juragan-juragan jaran.
sejak usia lima belas tahun mister mengabdi pada juraganiknya
Si ada adik Probolinggo nang Kaji Masir. Langsung maring ini aku wis rodok pengalaman, leren langsung tuku jaran sik melas.
Tahun menggeluti seni kuda kencak, sejumlah tantangan dihadapi Mistar.
Pernah kuda kesayangannya mati.
Ia pun sempat vakum berkarya.
Iki jaran ngetrel iki aku entek 5.
Sing telu iku ngamukan, ana sing nyeltikan, tak ijol-ijolno.
Tukar tambah nang orang.
Ono sing 4 juta.
Dadi direken niku make enteke 35.

Selain mengandalkan atraksi kuda yang memukau,
Mistar mencoba menarik perhatian penonton dengan tingkah pola lucu.
Loh, arèya kakè sè
Dusi. Oh, iya. Rese Dusi.
Rèng juwâl kedungdung.
Gini kan kegantengan lek lomba itu. Lek kate wong.
Lek ganteng-ganteng sapa sing kate guyu.
Iku mesti wong surak-surak ini.
Lah orang-orang itu wis.
Kesuksesan Mistar saat ini tidak terlepas dari kerja keras paguyuban Jaran Kencak Lumajang.
Selama 3 tahun, paguyuban ini membina seniman.
Sejak 2010, para seniman meminta kepada pemerintah Lumajang.
Untuk memberikan setiap perhatian keberlangsungan seni jaran kencak.
Yang pertama adalah kita mendorong agar supaya pemerintah mau mengakomodir keberadaan seniman Jaran Kencak.
Jumlahnya ribuan di Kabupaten Lumajang ini.
Membina seniman-seniman Jaran Kencak sendiri untuk.
Mulai memperbaiki tampilannya.
Tidak acak-acakan seperti yang sebelumnya.
Salah satu bentuknya kita lombakan.
Itu untuk biar mereka mulai serius misalkan di persoalan kostum.
Ini yang sering kali selama ini mereka kostum.

Ervina, putri sematawayang Mistar, juga mengikuti jejak ayahnya.
Ia tak pernah absen memberikan dukungan kepada profesi sang ayah.
Sejak usia 5 tahun, Ervina telah dikenalkan pada kehidupan seniman Jaran Kencak.
Aku melok jaran kencak mulai sik cilik.
Mbak, aku sih umur 5 tahun.
Melo jaran kencak iku.
Yo melok-melok dhewe ngono wae, Mbak, ndak dipaksa ya Bapak, melok cene.
Bapakku kan jeragan jaran ngono, Mbak, duwe jaran ngono.
Dadi aku yo melok.
Mbak, melok jaran kencak.
Ku anu duweke iku ya gawe.
Mbak, olehne duwe iku. Aku melok melok jaran kencak.
Mbak, lek bengi aku nyanyi.
Ada gaya baru dalam pentas Jaran Kencak, yaitu tari kopya.
Tarian ini disajikan oleh dua atau lebih penari, laki-laki dan perempuan, mengenakan kopiah hitam yang bentuknya tinggi.
Adalah Hayi, seniman jaran kencak yang menciptakan terobosan baru melalui tari kopya.
Tari ini membuat aksi jaran kencak Mistar semakin semarak.
Meski hanya diupah Rp150.000 dalam sekali pentas, lelaki berusia 60 tahun ini getol mempopulerkan tari kopyak.
Muncul saya bikin sendiri. Saya itu kan orang Madura.
Jadi tidak bisa Jawa, tidak bisa apa. Kalau tanggapan daerah gunungan kan orang Madura.
Kalau di Kuta tuh, Kuto kan orang Jawa.
Tapi bagaimana kalau ngelawak itu, kalau saya Madura kan tidak bisa jawab di sana itu.
Jadi saya bikin main kopyak sendiri mulai tahun.
Ada pengangkatan tahun 20.
Terus 2016-17 saya.
Ditarik ka Jakarta main kopyak.
Jhâ' mèna'an sèrè sacandi.
Din, jhâ' ghâbây ghâmpang na'-kana'.
Pangeran Sitong.
Genteng.
Beginilah Mistar berpesan agar tak satupun seniman jaran kencak menyerah pada keadaan.
Pergelaran demi pergelaran dalam hajatan rakyat menjadi panggung yang berarti bagi Sanggar Jaran Kencak.
Bukan cuma ladang penghasilan, namun juga semangat untuk merawat tradisi.
Sekaligus menjadi obat kangen bagi warga untuk menikmati kesenian khas Lumajang.

Nomor KPK.
Pementasan jaran kencak seperti ini adalah momen yang sering dinantikan banyak orang.
Momen yang menghadirkan ingatan masa silam.
Yang dibanggakan dan dirindukan.